Ada beberapa poin yang disampaikan dalam konferensi pers ini.
Jadi memang inilah. Ya akhirnya pas dari situ.
194 ya. Tapi dia masih ada kuliah kan dia.
untuk ekonomi Indonesia emas di 2045.
Dengan ada beberapa stepnya.